Nggak boleh patah semangat. Terima kasih ya, Raka. Eh, awas, awas, awas. Woi, yang bener dong kalau nyetir. Maaf, maaf. Kak Erwin. Ayah? Ayah, kamu ada di sini?
Oh, nggak ada yang sakit, Mas, ini.
Saya bekerja di sini, Mas.
Sebagai ini cleaning service.
Kamu kerja di sini?
Ayah, sebenarnya apa yang terjadi sih?
Kemarin belum lama ini aku lewat rumah aku.
Dan rumahku disegel.
Mama, Papa, Talita sekarang ada di mana?
Kalian udah menikah kan?
Kak jawab dong, Talita mana?
Lu masih sama dia kan?
Biar ayah aja yang jelasin ya.
Ayo kamu cerita sama aku.
Sebenarnya ada apa sih?
Saya mau cerita sama Mas Erwin.
Tapi Mas Erwin harus senangin diri Mas dulu ya.
Ya, Nontalita sama Raka itu udah putus, Mas.
Mereka kan udah tunangan.
Ceritanya panjang, Mas.
Banyak sekali hal yang terjadi.

Dan semua diawali waktu.
Bangkrutnya perusahaan Tuan Teddy.
Perusahaan Papa bangkrut.
Terus setelah itu.
Tuan Teddy sakit-sakitan dan.
Sampai sekarang Tuan Teddy nggak bisa berbuat apa-apa.